Terpergok saat mencuri tas berisi uang milik pedagang sayur.
Dua pemuda babak belur dihajar pedagang pasar Sentiong.
Kecamatan Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dua pemuda babak belur dihajar pedagang usai terpergok.
Saat mencuri tas berisi uang milik pedagang sayur.
Di Pasar Sentiong, Balaraja, Tangerang, Banten.
Senin sore. Beruntung nyawa kedua pelaku selamat.
Setelah dievakuasi polisi ke Polsek Balaraja.
Sebelumnya, kedua pelaku masuk Pasar Sentiong.
Dan berpura-pura ingin membeli sayur di kios korban.
Melihat korban sedang lengah,
Satu dari dua pelaku kemudian langsung membawa kabur tas korban yang berisi uang.
Mengetahui tasnya dicuri, korban langsung berteriak.
Hingga akhirnya para pedagang pasar mengejar dan menangkap kedua pelaku.